Dan saat ini bersama CNN Indonesia News Hour sudah ada Direktur Institute for Security and Strategic Studies,
ISES Khairul Fahmi. Selamat siang, Mas Fahmi.
Kita tadi sudah melihat ya pernyataan bahwa FPI resmi dilarang. Lalu apakah ini juga menjadi bukti bahwa
Inilah sikap pemerintah yang sebelumnya juga sering dianggap gamang begitu ya oleh masyarakat terhadap FPI.
Sebelumnya juga pemimpin FPI telah ditahan dan dalam waktu dekat ini juga sekaligus FPI dilarang. Tanggapan Anda?
Ya, saya melihat memang ini menjadi kesimpulan akhir ya dari sekian lama bertahun-tahun pemerintah telah menempuh jalan yang berliku-liku.
Yang ya kata kalau bisa dibilang secara.
Sederhana gamang gitu ya dan menyikapi FPI.
Wacana-wacana yang disampaikan terkait apa yang harus dilakukan terhadap FPI ini selalu naik turun pasang surut gitu ya.
Sehingga kita ya masyarakat begitu sering kali melihat pemerintah terkesan tidak serius.
Tidak apa namanya tidak tegas dalam menyikapi.
Saya kira ini menjawab, cuman apa namanya, apa yang dilakukan pemerintah ini juga ya walaupun kita bilang apa namanya menjadi kesimpulan dari apa namanya sekian lama kegamangan.
Tapi ini juga menunjukkan bahwa pemerintah kemudian memilih pendekatan yang keras terhadap FPI ya.
Padahal kalau ini.
Selama ini tidak dibiarkan berlarut-larut, saya kira kita bisa menempuh cara-cara yang lebih soft gitu ya terhadap FPI ini mestinya begitu.
Tapi 2 bulan terakhir kita melihat pemerintah justru menunjukkan pendekatan yang semakin keras, semakin keras gitu.
Dan bukan tidak mungkin di belakang hari tentunya akan ada ekses.
Walaupun tadi disampaikan dalam keputusan.
Itu ada apa namanya permintaan kepada masyarakat untuk tidak katakanlah tidak ikut-ikut gitu ya.
Tapi saya tidak yakin ini tidak menimbulkan ekses yang bisa memicu gangguan keamanan di belakang hari.
Mas Fahmi, kalau kita lihat juga masyarakat ada yang berpendapat bahwa jangan hanya dilarang saja.
Jangan sampai seperti HTI sudah dilarang tapi masih tetap eksis.
Nah, tanggapan Anda kalau melihat dari simpatisan FPI yang banyak sekali ini,
Seperti apa mereka untuk pendekatannya agar juga bisa memahami larangan yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah?
Ya, ini menjadi tantangan pemerintah ya.
Karena memang sebenarnya kalau kita lihat sebenarnya kan apa namanya, peningkatan ya dukungan terhadap FPI.
Ini kan terutama terhadap pimpinannya begitu.
Itu kan baru muncul belakangan kan sebenarnya.
Sementara tuntutan masyarakat terhadap apa namanya terhadap FPI, concern perhatian masyarakat terhadap FPI ini kan sebenarnya sudah berlangsung jauh lebih lama.
Dibanding peningkatan dukungan terhadap FPI yang muncul belakangan.
Walaupun sebenarnya itu juga menurut saya tidak cukup besar sebenarnya ya.
Sehingga harus dipertimbangkan menjadi masalah yang sangat serius seperti sekarang ya.
Tapi ya tentunya ke depan ini menjadi tantangan yang apa namanya yang harus dihadapi pemerintah gitu ya.
Bagaimana menyikapi potensi peningkatan dukungan terhadap FPI ini walaupun sudah dilarang.
Karena sudah terlanjur seperti ini kan ya tentu ya mau tidak mau kita akan melihat pendekatan yang tetap keras atau bahkan lebih keras dari sekarang terhadap siapa pun yang mendukung aktivitas FPI kan begitu.
Itu yang saya kira akan terlihat ya.
Dan itu yang saya khawatirkan kemudian akan menimbulkan persoalan-persoalan keamanan lainnya.
Dan Anda juga melihat begitu bahwa keputusan ini juga dilakukan dalam waktu yang sangat dekat begitu ya.
Berurutan sejak insiden penembakan, kemudian penahanan pimpinan FPI, kemudian dilarang begitu untuk organisasinya sendiri.
Tanggapan Anda seperti apa, Pak?
Ya itu yang saya lihat kan kita lihat tidak hanya mulai dari penembakan ya.
Dari apa namanya, dari pulangnya apa.
HRS, kemudian apa namanya adanya kerumunan.
Terus baliho-baliho, penanganan terhadap baliho itu.
Itu kan sesuatu yang terkait ya rangkaian itu.
Sampai kemudian penembakan dan penahanan ya RS.
Yang kemudian berlanjut hingga hari ini FPI secara tegas menyatakan aktivitas.
Dilarang gitu ya.
Nah, ini kan sesuatu yang apa?
Ya, yang sudah merupakan pendekatan yang sangat keras begitu ya.
Sangat keras, sangat tegas ya.
Ya, meskipun ini terlambat sehingga memunculkan ekses yang tidak kecil gitu ya saya kira ya.
Dan saya sendiri sebenarnya apa namanya.
Ini terlambat ya.
Kesimpulan yang disampaikan seperti ini terlambat.
Kita punya waktu sejak 2019 ketika FPI di.
Sebagai ormas sudah tidak lagi memiliki legal standing begitu ya.
Itu kan sebenarnya sudah banyak hal yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Tapi ternyata tidak banyak hal yang dilakukan.
FPI sendiri memperbesar begitu ya.
Memperbesar pengaruh, memperbesar dukungan.
Saya juga sepakat dengan apa yang disampaikan oleh Pak JK.
Beberapa waktu yang lalu.
Ini mengisi kekosongan gitu.
Ya, kita tahu ada kekosongan kepemimpinan dalam.
Muslim gitu ya.
Dia hanya mengisi itu sebenarnya.
Cara pemerintah melakukan penanganan ini yang kemudian justru memperbesar.
Kita tidak bisa mengingkari.
Mengingkari ada kemungkinan.
Polemik, pro kontra dan.
Ya, potensi perlawanan dan ancaman di masyarakat itu yang.
Yang mestinya kemudian menjadi.
Kalau kita melihat tadi.
Meminta masyarakat untuk tidak.
Kita akan lihat.
Mana yang
Masyarakat ini yang perlu di.
Cukup dengan pendekatan lunak.
Mana yang tidak perlu.
mana yang tidak perlu di
Diurus.
Pastinya ini juga.

Banyak sekali direspon positif.
Oleh masyarakat ya.
Yang resmi melarang.
Positif masyarakat.
Juga tetap harus berhati-hati.
Cermat dalam melakukan.
Pendekatan yang keras ini.
Pak Khairul Fahmi.
setelah bergabung bersama kami
di siaran indonesia news hour